Sambil santai, temennya cemilan manis kayak donat kampung.
Kalau di pinggir toko itu biasanya yaitu 50 sampai 55.
Dan itu nggak bisa apa ya, itu pasti dibaca oleh warga NU, oleh komunitas NU bahwa inilah saatnya.
Situasi dunia semakin memanas.
Atau istilahnya kalau selama ini kan kita sering mendengar kata buzzer atau segala macam itu bagaimana?
Tapi ngomong-ngomong French Open kemarin yang insiden di diskualifikasi ya, itu gimana sih itu? Gitu, Van. Oh iya. Iya.
Sehingga kemudian tetap aja nalar publiknya ada gitu.
Menumis bumbu rendang, hingga menusuk batang batang sate.
Iya, MAPI kode sahamnya, Mitra Adi Perkasa. Iya.
Dengan datang ke Museum Patah Hati.
Bukankah kemudian kalau tidak salah Pak Benny Mamoto juga sempat mengkoreksi statementnya?
Kalau aku chat pakai WA udah lancar sih.
Jadi sebenarnya nggak ada yang dihianati.
Setelah itu dijemur hingga kering.
Seumur hidup belum pernah kerja di belakang meja gitu lah.
Itaewon Dong dikenal sebagai salah satu pusat hiburan malam di Korea Selatan yang tak pernah sepi pengunjung.
Lu sebenarnya, lu ini mah opini lu lah ya.
Namun tidak jarang juga pelanggan membawa sendiri pakan untuk peliharaan mereka.